Maaf ya ganggu ya Andin ya.
Tapi renanya harus makan siang dulu.
Ma, aku makan siang dulu ya.
Makan yang banyak ya.
Tapi aku boleh minta sesuatu nggak?
Aku minta mama senyum dulu.
Kurang lebar, Ma.
Nah, gitu dong.
Yuk, makan dulu.
Lapar lagi Kiki. Kiki tunggu di tempat yang agak ademan aja kali.
Ngapain lo siang bolong berjemur di sini?
Pengen tambah hitam ya?
Apaan sih kamu nih?
Oh, gue tahu.
Nih, cowok apaan kayak gitu?
Ngebiarin cewek nunggu gini di pinggir jalan.
Makanya cari cowok tuh yang bener.
Mantap, dikit lagi nih bosku.
Tinggal ditunggu deh kapan mereka jadiannya.
Kamu ini lagi kesamber apa sih?
Sok-sokan mau jadi kayak Korea-Korea gitu.
Udahlah kalau jutek-jutek aja, kalau judes-judes aja nggak usah sosok. Halo.
Nggak cocok blas Geri.
Eh, lu tuh gak tahu diri ya.
Udah nolongin Kiki ya.
Udah bisa pergi kan dari sini?
Udah pergi sana.
Kamu nggak kenal siapa Mas Randy.
Jadi kamu nggak usah nilai Mas Randy itu orangnya nggak bertanggung jawab.
Makanya Mas Randy nggak bisa jemput Kiki di sini.
Ngatain Mas Randy lagi.
Mending Kiki sekarang pulang sama ojek online aja lah.
Makanya nih ya, jadi cewek itu jangan ngeselin.
Coba aja kalau lu gak ngeselin, pasti lo pulang gue anter.
Masih banyak mama-mama ngojek di Jakarta ini.
Lagu banget ya.
Itu orang kalau ngaca pakai sendok kali ya.
Kok pergi lagi?
Gagal lagi di rencana kita.
Tahu nih, gue kira nih ya, bakalan baper.
Eh, ternyata malah berantem lagi kayak anjing sama kucing.
Akhirnya tiba juga hari ini.
Hari yang sangat gue takuti.
Dan gue akan di sini selama 5 tahun.
Kamu jaga diri di sini ya.
Kamu baik-baik di sini.
Akan sering datang ke sini.
Menjenguk kamu.
Jaga juga kandungan kamu.
Papa akan rawat dengan baik.
Dengan penuh cinta.
Sampai kamu keluar.

Siang dulu. Yuk, gemoy. Ma.
Aku makan siang dulu ya. Makan yang banyak ya. Tapi aku boleh.
Minta sesuatu nggak? Minta apa sayang? Aku minta mama senyum dulu. Kurang lebar, Ma. Nah, gitu dong. Ada mama. Udah sayang. Yuk, makan dulu yuk. Ya, Din. Ayo sayang. Sini, sini, just pegangin. Udah jam segini.
Kok masa belum pulang ya? Aduh, di telepon gak diangkat.
Ke mana, Bu Andin? Saya mau nyusul Mas Al. Mau naik apa? Kan.